Petugas gabungan dari pemerintah Kota Bogor dan KAI.
Minggu sore mengecek persiapan Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Guna mengantisipasi penumpukan penumpang pada hari Senin ini.
Selain mengatur sistem antrean bermarka jarak.
Petugas juga meminta lahan double decker untuk parkir kendaraan dikosongkan.
Untuk menambah jalur antrean hingga penyekatan 5 koridor headway.
Bahkan untuk mengurangi kepadatan lebih dari 30 unit bus angkutan gratis bantuan Pemprov DKI.
Juga akan disiagakan depan stasiun.
Pertama, kita pastikan sistem antrian di sini kita sempurnakan.
Tadi saya sudah koordinasi dengan kepala stasiun.
Lebih diperluas lagi tempat antriannya.
Bahkan tempat parkir dikosongkan ke sana.
Kedua, petugasnya ditambah.
Dan ketiga, saya berterima kasih kepada Pak Gubernur.
Beberapa hari yang lalu saya bertemu beliau.
Menyampaikan permohonan agar dibantu untuk armada bis.
Ya, alhamdulillah besok dikabulkan ya.
Ada 30 bis khusus untuk stasiun Bogor.
Yang akan mengangkut ke lima titik. Jadi.
Sementara itu pengamat transportasi menilai.
Pelonggaran di awal masa kenormalan baru akan memperparah lonjakan penumpang kereta.
Untuk mengatasinya perlu penguatan kerjasama antara pemerintah pusat.
Dan pengguna transportasi publik.
Yang penting adalah aturan yang jelas.
Dan sistem pelayanan yang maksimal.
Karena terus terang saja pelayanan itu dibatasi oleh ketentuan aturan protokol kesehatan.
Supply dan demand-nya itu pasti tidak seimbang.
Ketika kegiatan makin dilonggarkan, berarti kan pola bangkitan perjalanan semakin meningkat.
Nah, ini bagaimana mengharmonikan kebijakan di sektor-sektor kegiatan ekonomi.
Harmoni dengan kebijakan di sektor transportasi.
Khususnya bagi mereka pengguna public transport.
Rencananya pengaturan jalur sekat antrean akan dibuka bergilir per 5 menit.
Dari mulai koridor parkir, selasar stasiun, gerbang tiket, hingga area peron.
Sementara jadwal keberangkatan bus gratis dilakukan per 15 menit.
Dengan tujuan 5 titik di wilayah Jakarta.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.